Dia akan menggunakan segala cara dia untuk cari tahu tentang anaknya dia ada di mana.
Karena aku pikir kalau memang itu anaknya dia.
Kemungkinan besar mungkin dia nggak akan ganggu Rena lagi, Mas.
Tapi kenyataannya sekarang anaknya itu bukan anaknya Mas Nino.
Aku jadi takut aja sekarang.
Hidup kita gak akan tenang, Mas.
Akan diganggu dia terus, Rena akan diganggu.
Bu, maaf saya mau ngobrol sama Ricky dulu sebentar.
Cinta sama gue, kenapa lo tega ngancurin hidup gue, Rick?
Tapi memang itu kenyataannya, Sa.
Gue diminta bersaksi.
Dan gue bersaksi atas apa yang gue tahu.

nih lo udah ngebuang lo dia udah gak peduli sama lo

Jaga mulut lo ya.
Kalian jangan bikin keributan.
Lo itu jahat, Rick.
Gue gak akan pernah maafin lo.
Padahal gue tadinya udah senang.
Gue pikir Elsa udah mulai membuka pintu hatinya buat gue.
Dia sedikit-sedikit mulai terima perasaan gue.
Tapi hari ini, Elsa kembali menutup pintu hatinya buat gue.
Dan mungkin untuk selamanya.
Kok aku di rumah?
Tadi aku juga panggil dokter untuk periksa kamu.
Kata dokter kamu kecapean.
Dan stres karena pikiran.
Kamu nggak boleh lagi.
Aku mau ketemu Elsa.
Aku harus ketemu Elsa, Pak.
Aku mau tanya sama dia.
Apa benar yang dikatakan Ricky?
Aku gak percaya.
Dia nggak mungkin kayak gitu sama Ricky.
Kamu tenang dulu ya.
Untuk menanyakan Elsa.
Menurut polisi, Elsa tadi masih marah-marah, masih emosional.
Jadi kita dilarang berkunjung ke sana hari ini.
Ternyata apa yang Ricky bilang itu benar.
Kenapa Elsa bisa sampai bertindak sejauh itu, Pak?
Bisa sampai kayak gitu, Pa?
Kita sholat dulu yuk.
Ini tehnya, Mas Randy.
Makasih ya.
Ibu sama Mbak Andin kan belum pulang.
Gimana kalau Mas Randy?
Mas Randy mau apa?

Burger nanti Kiki masakin.
Mas Randy mau apa?
Gak usah, Ki.
Saya belum lapar kok.
Beneran Mas Randy.
Kalau Mas Randy.
Hari ini di persidangan.
Semua saksi sudah bersaksi.
Nextnya adalah.
Setimpal dengan apa yang dilakukan.
Lima putih aja kan? Ya.
Terima kasih, Pak.
Kalau gitu saya langsung ke.
Makasih ya, Ren.
Aku ngerasa masalah ini.
Makin berat dan rumit sih, Mas.
Kalau memang di dalam kandungan.
Elsa itu bukan anaknya Mas Nino.
Dia mungkin akan.
Tetap cari tahu tentang Reina.
Dia akan menggunakan segala cara dia.
Untuk cari tahu tentang anaknya dia ada di mana.
Karena aku pikir kalau memang.
Itu anaknya dia.
Kemungkinan besar mungkin dia nggak akan ganggu Rena lagi, Mas.
Tapi kenyataannya sekarang.
Anaknya itu bukan anaknya Mas Nino.